Dengan NS Matrix dari Malaysia, Hong Kong Eastern, dan runner up dari Liga Mongolia. Terus sedangkan di grup B, Pelita Jaya tergabung.